PSSI menggelar konferensi pers terkait perkembangan pelaksanaan Piala Dunia U22.
Termasuk penolakan kedatangan timnas U20 Israel.
Dan sudah bergabung produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di Arena Gelora Bung Karno, Jakarta.
Selamat sore, Bella. Apa saja poin-poin konpers dari PSSI terkait pelaksanaan Piala Dunia U22?
Selain soal batalnya pengundian ataupun drawing yang dilakukan oleh FIFA di Bali.
Ya, selamat sore Rifana. Betul sekali, baru saja konferensi pers yang digelar di gedung GBK Arena, Jakarta Selatan.
Ini memang saat ini FIFA sudah secara resmi membatalkan agenda drawing di Bali yang sudah diagendakan.
Ataupun dijadwalkan pada tanggal 31 Maret 2023 mendatang.
Penolakan ini terjadi memang karena pihak dari gubernur ataupun
Pemprov Bali ini menolak secara resmi bahwa dengan adanya anggota ataupun timnas dari Israel.
Yang akan ikut serta menjadi anggota dari Piala Dunia ataupun drawing pada tanggal 31 Maret yang akan datang.
Di mana memang pihak dari Exco PSSI Arya Sinulinga tadi sudah mengatakan bahwa
Sampai saat ini pihak FIFA belum memberikan kesepakatan ataupun terkait dengan agenda selanjutnya.
Kapan drawing akan diselenggarakan menggantikan pada tanggal 31 yang harus diagendakan di Bali ataupun.
Yang sudah dibatalkan dan belum mendapatkan tempat ataupun kepastian terkait dengan jadwal ataupun reschedule selanjutnya.
Sampai saat ini pihak dari PSSI masih terus melakukan komunikasi yang baik dengan pihak FIFA.
Untuk terus melanjutkan agenda Piala U20 U20 maksud saya, yang akan diselenggarakan pada tanggal 20 Mei sampai 11 Juni mendatang.
Dan diikuti oleh 24 negara yang memang sudah diresmikan ataupun sudah dilakukan sejak beberapa bulan yang lalu.
dimana memang sampai saat ini pihak dari pssi akan terus melakukan agenda piala u dua puluh yang akan diselenggarakan pada tanggal tiga puluh mei sampai tiga puluh satu juni mendatang
sampai saat ini pihak dari fifa masih terus melakukan komunikasi yang baik dengan pihak fifa untuk terus melanjutkan agenda piala u dua puluh yang akan diselenggarakan pada tanggal tiga puluh mei sampai tiga puluh satu juni mendatang
Sampai saat ini memang pihak dari FIFA juga belum memberikan surat keterangan secara resmi.
Namun kejelasan ataupun terkait dengan penolakan dan resmi dibatalkan ini sudah dilakukan ataupun komunikasi dengan ketua dari PSSI Erick Thohir.
Dan pihak dari Erick Thohir sampai saat ini masih terus melakukan komunikasi dengan pihak Kementerian Luar Negeri terkait.
Dengan hal-hal yang nantinya juga akan dilakukan saat ataupun jadwal Piala Dunia U20 yang akan datang.
Memang pihak dari PSSI belum memberi kejelasan terkait dengan kapan akan diselenggarakan kembali drawing di Bali ataupun diagendakan kembali oleh pihak FIFA sampai saat ini.
Namun pihak dari Kementerian Olahraga sampai saat ini dan juga PSSI terus akan melakukan komunikasi yang baik dengan FIFA.
Agar Piala Dunia ataupun sepak bola Indonesia tidak dikucilkan dan tidak menjadikan ini sebuah masalah yang besar untuk keberlangsungan ataupun.
Nantinya pihak dari Indonesia akan dijauhkan ataupun dikucilkan dari sepak bola internasional, Rifana.
Baik Bella, apa dampaknya jika nanti FIFA memutuskan bahwa Indonesia tidak bisa menjadi tuan rumah Piala Dunia U20
Apakah tadi sudah disampaikan oleh pengurus PSSI dampaknya bagi sepak bola Indonesia?
Ya, betul sekali Rifana, memang tadi sempat ditanyakan oleh awak media terkait dengan apa nanti dampaknya untuk Indonesia.
Namun pihak dari PSSI sampai sekarang masih optimis akan terus.
Komunikasi yang baik dengan pihak FIFA untuk tetap menyelenggarakan Piala U20 2023 ini di Indonesia.
Namun memang pihak dari beberapa pengamat olahraga mengatakan bahwa ini merupakan kartu merah.
Ataupun nantinya bisa menjadikan Indonesia ini di ban kembali.
Seperti tahun sebelumnya pada tahun 2016 Indonesia juga sudah di-ban terkait dengan beberapa hal.
Dan memang ini juga disayangkan apabila nantinya memang benar-benar tidak dilakukan di Indonesia.
Karena memang penolakan ini tidak hanya dilakukan oleh pihak dari Gubernur Bali,
Namun juga kemarin juga sempat dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar.
Pranowo ini sempat melakukan ataupun penolakan juga terkait dengan adanya tim Israel.
Yang akan ikut serta dalam anggota Piala Dunia nantinya yang akan diselenggarakan.
Pertanggal 20 Mei hingga 11 Juni mendatang.
Sampai saat ini memang pihak Tifam belum memberikan keterangan.
Ataupun memberikan kepastian terkait kapan akan nantinya akan drawing.
Dan juga terkait dengan apakah nantinya pihak dari Indonesia akan tetap menjadi tuan rumah.
Dan sempat kemarin ada opsi terkait dengan apakah diperbolehkan nanti Piala Dunia.
Untuk pertandingan Israel sendiri tidak dilakukan di Indonesia.
Namun pihak dari PSSI melakukan ataupun menjawab dengan bahwa memang sampai saat ini.
Tidak ada dua negara, namun hanya di Indonesia ataupun satu negara.
Yang sudah diresmikan untuk menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Yang akan diselenggarakan nanti pada bulan Mei.
Sampai sekarang memang Rifana, kami akan terus memantau terkait dengan hal tersebut.
Sama-sama supaya nanti kita juga akan mengetahui bagaimana kelangsungan.
Ataupun akan terjadi ataupun Piala Dunia U20 ini akan dilaksanakan di Indonesia.
Akan terus mengupdate kepada Anda, Rifana. Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.